Beralih informasi lainnya, Komisi Pemberantasan Korupsi secara resmi melakukan penahanan terhadap mantan Kepala Divisi 1 PT Waskita Karya Adi Wibowo.
Tersangka diduga terkait kasus korupsi pengadaan dan pelaksanaan pekerjaan konstruksi pembangunan gedung kampus Institut Pemerintahan Dalam Negeri atau IPDN Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan tahun anggaran 2019.
KPK mengumumkan telah melakukan upaya penahanan paksa terhadap mantan Kepala Divisi 1 PT Waskita Karya Adi Wibowo mulai Selasa 11 Januari 2022.
Penahanan ini akan berlangsung selama 20 hari ke depan di rutan KPK.
Waktu ataupun argo penahanan itu berjalan. Adi Wibowo diduga KPK telah ikut serta dalam tindak pidana korupsi di Kementerian Dalam Negeri dalam proyek pembangunan kampus IPDN Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan. Ketika argo penahanan itu berjalan, berkonsekuensi untuk segera dilimpahkan kepada
Dengan nilai kontrak sebesar
Miliar rupiah. Hal ini disampaikan Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron di Gedung KPK Jakarta pada Selasa 11 Januari sore.
Agar mendapatkan proyek tersebut, saudara tersangka AW diduga melakukan pengaturan bagi calon pemenang lelang.
Di antaranya dengan meminta pihak kontraktor lain mengajukan penawaran di atas nilai proyek PT WK.
Dan menyusun dokumen kontraktor lainnya sedemikian rupa sehingga tidak memenuhi persyaratan dan nantinya mempermudah PTWK dimenangkan.